Kalau indie itu kan sebenarnya kan semuanya independen ya, dalam artian indie, right? Yes.
Nah, semenjak lo masuk label, apa yang berubah?
Yang satu yang pasti ada kering, ada talangan dalam apa namanya soal perbudgetan tentunya. Talang.
Itu yang kita seneng banget gitu.
Terus ada juga support yang lebih ya, Is ya.
Maksudnya dibandingin kita yang jalan sendiri gitu, sekarang ada beberapa orang yang nge-support kita.
Dan juga tentunya artis-artis lain di label tersebut, dan juga bisa ngasih beberapa feedback kecil-kecil gitu.
Selama memang tidak mengganggu masalah kreativitas, mereka ada feedback soal marketing dan segala macam gitu.
Yang kita appreciate banget sih.
Yeah, I mean, I feel like kalau misalnya di label tuh apa ya, Nad?
Lebih kayak kita bisa lepas tangan sih.
Itu ya obviously kenapa bedanya independen, kita harus masih hands on.
Sekarang kita bisa benar-benar fokus di kreatifnya aja. Iya.
And yang tadi Nugi bilang, karena ada talangan and ada budget ekstra dari label.
Paling wild sih so far kita udah kerja sama orkes gitu yang mungkin kalau kemarin-kemarin kita nggak ada budgetnya gitu.
Jadi itu sih anaknya.
Itu yang kerasa bedanya.
Kita masih perlu engagement sekecil mungkin sih sebenarnya.
Maksudnya kalau gue pribadi ngeliatnya, meskipun kayak mungkin pensi yang online atau apa gitu, acara-acara kampus online.
Mereka kan bikin dan mereka udah ngundang kita itu sebagai semacam apa namanya ajang untuk engage juga dengan mereka segimanapun.
Meskipun memang nggak ada interaksi ya.
Karena memang online kita cuma
Terus kayak apa nih, gak ada feedbacknya gitu.
Kayak kentang aja gitu.
Cuman itu kita tetap ngerasain itu penting sih untuk engage kita sama supaya tetap. Iya.
Gue.
Itulah pokoknya. Stay alive aja lah.
Justru karena pindah ke virtual, kayak virtual tuh sekarang lebih jarang sih jatuhnya daripada offline. Ya.
Dulu kan offline kan bener-bener bisa seminggu 3 kali, 4 kali ya.
Sekarang virtual pun. Iya.
Kali, 4 kali sebulan kadang-kadang.
Jadi justru because virtual dan kita nggak harus banyak traveling.
Jadi kita malah bisa sambil kerjain yang lain juga.
Kayak misalnya bikin lagu-lagu, bikin album atau apa.
Undangan tuh masih sebuah kayak
Waduh, thank you masih mikirin kita, masih pengen.
Also think that virtual kan menurut gue kayak
Biasanya jarang ada yang.
Gue nggak tahu ya tiket salesnya virtual sekencang apa dibanding offline.
Berarti lebih selektif dong harusnya milih-milih bandnya. Nggak bisa yang kayak
Band yang menurut mereka nggak bakal sell gitu loh.
Dark side-nya sih kayak kadang gue ngerasa.
Kalau gue happy, lagunya nggak banyak.
Males banget.
Tapi kayak gue harus sedih, gue harus heartbreak, baru tuh kayak bisa menghasilkan.
Sesuatu yang lebih lebih lebih lagi. Dan gue juga inget waktu itu gue pernah pas pertama kali.
Putus, temen gue kayak Hah?
Wah, berarti banyak album dulu. Gue kayak, elah, gue.

Pilih konten kesukaanmu. Selamat mendengarkan. Gratis!